Itu mobilnya Al, Pa. Al datang.
Kamu persis seperti mama kamu.
Dan persis juga.
Seperti tante kamu.
Makasih ya sayang ya.
Papa senang dengarnya.
Nanti kalau aku udah sembuh.
Aku mau ketemu.
Sepupu aku boleh ya, Pak?
Kamu ternyata sama ya seperti Andin.
Hati kalian terlalu baik.
Tapi Papa gak akan begitu aja maafin orang-orang yang sudah merenggut kebahagiaan kamu.
Dan juga kebahagiaan Andin.
Papa akan balas semuanya.
Awas pelan-pelan.
Iya.
Pelan-pelan itu cucunya Oma ada di dalam sini juga.
Aduh, seneng ya.
Tapi Ma, aku rasa ini tuh akan jadi ide yang terbaik loh, Ma.
Dan aku yakin Rena pasti suka banget.
Ini juga udah malam, mendingan kita langsung pulang aja ya. Takut kasihan Rena sendirian.
Ya, nggak apa-apa, kamu aja.

Langsung pulang ya. Saya mau ngobrol-ngobrol sebentar sama kamu.
Apa yang mau diobrolin Bu Rosa ke saya ya?
Apa ada hubungannya sama Bella?
Saya juga akan tanya soal Dennis.
kok nasinya cuman dimain gitu dong iya bu bisa
Ada mama.
Ada papa.
Padahal om, aku nggak nafsu makan jus. Duh.
Gimana ya biar gemoy seneng terus mau makan?
Oh iya, gue minta tolong.
Aja sama Boim. Kan dulu dia pernah ngibur Rena tuh.
Udah ngopi, Im? Pakai nanya lu. Oh, udah. Belum. Banyak namanya. Orang kata belum. HP bunyi tuh.
Mirna. Angkut. Angkat. Iya maksud gua. Halo, Mbak. Halo, Boim. Lu bisa ke sini sebentar kagak? Minta tolong dong, ini mau hibur.
Rena. Bisa kan? Oh gitu, Mbak. Ya udah, Mbak. Oke. Kalau begitu saya ke dalam ya. Bilang ke Non Rena, saya.
Akan mainin beberapa trik sulap.
Tapi dengan catatan, Nonrenanya harus mau makan. Bentar, bentar, bentar.
Oke, janji ya. Oke. Im, Renanya mau masuk ya ke dalam ya. Ya udah Mbak, kalau gitu saya segera.
Ke dalam. Ya, thank you.
Kita makan yuk. Kita makan dulu sedikit sambil nunggu Pak Boim ya.
Wah, ini sih parah, Mas.
Kok belum datang juga?
Itu mobilnya Al.
Pa, Al datang.
Pa, itu dia.
Kayak dia mau nusuk Al deh.
Aku bantuin Al.
Pa, Pa, jangan, Pa.
Aku gak mau kamu kenapa-kenapa.
Udah kita di sini aja.
Kita lihat dulu.
Iya, Pak ya?
Perut aku kenceng banget.
Abis dia tenang sama balon biru.
Aduh, balon biru.
Jangan tenang-tenang mama ya.
Bayi laki-laki emang begitu.
Tenaga biasanya lebih kuat.
Ya, kamu tenang.
Ya Allah.
Aku tiba-tiba kepikiran Mas Al.
Baik-baik aja. Lindungi Mas Al ya Allah. Jagalah ayah.
Ya dari anak-anakku.
Jagalah imam dalam rumah tanggaku. Nggak semudah.

Untung saja pertolongan bos datang tepat waktu.
Bos memang gak pernah gagal.
Mana tahu bos bisa bantu.
Kayaknya ada orang yang memata-matai.
Karena kamu sudah bantu datangkan Elsa.
Untuk buat Jesse sadar.
Saya akan bantu kamu.
Ya udah kamu nyalain.
Ntar saya kirim orang ke sana.
Iya bos, baik.
Bang, lo harus bertahan, Bang.
Dan lu jangan banyak bergerak.
Kamu gak apa-apa?
Tapi tadi si Iqbal sempat ketusuk sama pisaunya sendiri.
Tapi sempat kabur.
Lebih baik kamu lapor polisi.
Supaya polisi di Bandung bisa cek setiap rumah sakit dan puskesmas untuk cari dia.
Terima kasih udah bantu ya, Pak.
Tapi papa mama kok bisa ada di Bandung?
Lebih baik kita ke restoran yuk.

tidak ada yang bisa dikawal